Agus menambahkan selama 6 bulan terakhir perbankan masih melakukan konsolidasi untuk menghindari berbagai risiko.
Salah satunya dari kenaikan kredit bermasalah ataupun non-performing loan.
Dan lantas seperti apa tren pertumbuhan kredit sejak 2013? Kita lihat tren penyaluran kredit di tanah air. Kita lihat tren pertumbuhan kredit terus saja mengalami kontraksi, kita melemah terus.